Setelah bersikeras melarang ekspor nikel, kini Presiden Joko Widodo bersiap mengeluarkan kebijakan terbaru.
Yakni melarang ekspor bauxit.
Hal ini disampaikan Presiden di depan jajaran menteri dalam sidang Kabinet Paripurna Selasa kemarin.
Langkah melarang ekspor bauksit dilakukan untuk mendorong hilirisasi bahan mentah di dalam negeri.
Jokowi mengungkapkan salah satu kunci pertumbuhan ekonomi tahun depan adalah investasi.
Untuk itu, upaya hilirisasi bahan mentah akan konsisten dilakukan.
Bagi Jokowi, hilirisasi harus segera dilakukan dan tak bisa ditawar lagi.
Sebelumnya, Indonesia juga sudah melarang ekspor nikel, namun digugat Uni Eropa ke WTO dan berujung kekalahan bagi Indonesia.
Atas hal ini, Presiden menginstruksikan mengajukan banding dan tetap bersikeras untuk melarang ekspor nikel.
Kemudian yang ketiga yang berkaitan dengan peningkatan investasi.
Pertumbuhan ekonomi di
Selain tadi belanja yang menyangkut konsumsi, kemudian pengendalian inflasi.
Peningkatan investasi ini harus tidak bisa ditawar-tawar lagi karena ini sangat mempengaruhi growth kita.
Sehingga yang namanya hilirisasi industri itu konsisten terus akan kita lakukan.
Tadi pagi kita sudah berbicara mengenai setelah nikel.
Tadi pagi kita telah berbicara mengenai boksit.
Dan segera kita putuskan kapan akan kita larang ekspor bahan mentah dari boksit.
Segera akan kita umumkan.
Dan berikut ini adalah data nilai ekspor bauksit Indonesia sejak 2017 hingga 2020.
Berdasarkan data Bank Indonesia, kita bisa lihat setiap tahun nilai ekspor boksit terus meningkat.
Mulai dari 2017.
Yang mencapai 66,4 juta dolar Amerika.
Kemudian pada 2018 sebesar 255 juta dolar Amerika.
Serta di 2019 tercatat sebesar 467,6 juta dolar Amerika.
Pada 2020, nilai ekspor boksit mencapai 555 juta dolar Amerika.
Dan pada tahun lalu, Indonesia mencatatkan nilai ekspor bauksit sebesar 628 juta dolar Amerika.
Dalam jangka waktu 5 tahun, nilai ekspor bauksit.
Terus meroket hingga melonjak hampir 10 kali lipat.
Alhasil angka inilah yang dilihat sangat potensial untuk dikembangkan nilai tambahnya.
Sementara dari sisi produsen bauksit terbesar di dunia pada 2021.
Berdasarkan data Statistika Australia.
Menduduki peringkat pertama dengan jumlah produksi mencapai 110 juta ton.
Kemudian disusul Tiongkok dengan total produksi 86 juta ton.
Dan Guinea sebesar 85 juta ton.
Di peringkat keempat ada Brazil dengan produksi boksit sebesar 30 juta ton.
Disusul India dengan 22 juta ton.
Dan Indonesia menduduki peringkat ke-6 di dunia dengan jumlah penghasil bauksit sebesar 18 juta ton.
Kemudian di peringkat 7 dan 8 ada Rusia dan Jamaika.
Dengan total produksi masing-masing sebesar 6,2.

sebanyak delapan puluh lima juta ton dan lima delapan juta ton pada dua ribu dua puluh satu